Suara merdu lantang terdengar dari pemuda 17 tahun bernama Louis Bertrand di sebuah
Ruangan Sekolah Rawinala, Condet, Jakarta Timur siang itu. Ia bersama teman-temannya berlatih.
Untuk pentas seni mini memperingati Hari Penyandang Disabilitas Internasional yang
Jatuh pada 3 Desember setiap tahunnya. Louis adalah anak tunanetra yang beruntung.
Mendapat akses pendidikan memadai. Ia tak hanya sekadar mendapat ilmu pengetahuan, tapi juga bebas.
Berkarya, mengekspresikan kegemarannya. Cita-citanya menjadi guru musik dan penyanyi menjadi pengingat.
Bahwa meski memiliki keterbatasan fisik, namun semangat mendapat akses pendidikan tak boleh.
Luntur. Yang saya bikin semangat adalah saya selalu.
Menanamkan di mindset saya, di pikiran saya bahwa keterbatasan itu bukan halangan bagi saya.
Itu adalah pacuan untuk saya bisa lebih berkarya lagi, untuk saya bisa lebih belajar lagi dan.
Saya harus menunjukkan kepada masyarakat bahwa saya itu bisa. Karena saya juga yakin bahwa Tuhan.
Itu menciptakan kita sempurna dan baik adanya. Cerita berbeda datang dari Yona Jessica. Lahir
Prematur 7 bulan 3 minggu.
Kondisi fisik Yona kurang sempurna. Ia divonis menjadi anak dengan multidisabilitas sejak umur
2 tahun, yaitu tunanetra, tunarungu, sekaligus tunawicara. Bagi Yona, datang ke sekolah Rawinala
Adalah saatnya belajar hal-hal sederhana, seperti berkomunikasi dengan sentuhan dan menghafal.
Langkah-langkah melakukan kegiatan sehari-hari. Kami kan nggak tahu cara menangani anak-anak seperti.
Disabilitas ganda ini. Jadi kami ya mungkin pasti kalau tidak ada Rawinala juga bingung ya untuk menghadapi anak-anak ini.
Karena kan kemauan mereka kami tidak mengerti karena tidak berbicara, tidak melihat gitu kan.
Terus apa yang mereka inginkan kadang-kadang membuat mereka emosi juga, dan kami juga terbawa kadang-kadang seperti itu.
Namun sayang, sekolah tempat Louis dan Yona menimba ilmu kini diambang krisis.
Sekolah bagi penyandang disabilitas ganda tertua di Indonesia yang pertama berdiri tahun 1973 ini.
Masih berstatus swasta dan pendanaannya terbatas di bawah Yayasan Pendidikan Dwi Tunarawinala.
Pandemi COVID-19 yang memukul semua sektor ekonomi membuat minimnya perhatian donatur.
Sebetulnya kalau secara jujur ya.
Kami membutuhkan bagaimana kita bisa bersinergi dengan pemerintah, masyarakat untuk mewujudkan dalam pemenuhan hak-hak ini.
Jangan sampai terjadi diskriminasi khususnya bagi anak-anak yang disabilitas ganda.
Karena anak-anak ini memiliki keterbatasan secara khusus, tentunya membutuhkan pendampingan secara khusus.
Membutuhkan kebutuhan-kebutuhan pembelajaran secara khusus.
Terus kemudian ya itulah yang membuat.
Kita menjadi operasionalnya sangat besar dan orang tidak tertantang untuk menangani anak-anak ganda.
Penyandang disabilitas ganda terkadang tak diterima di sekolah luar biasa tipe A, B, C, D, atau E.
Karena membutuhkan perhatian ekstra.
Sedangkan berdasarkan data terakhir yang dipublikasikan Direktorat Pendidikan Luar Biasa Kemendikbud di tahun 2008.
Hanya ada 4 sekolah khusus tunaganda di Indonesia.
para tenaga pendidik dan orang tua siswa di sekolah luar biasa
Sekolah Rawinala berharap pemerintah mempertahankan dan menambah sekolah luar biasa tipe G.
Karena sejatinya, pendidikan yang layak adalah hak bagi setiap warga negara, termasuk mereka, para penyandang disabilitas ganda.
Satrio Adi, Robin Kitt, Jakarta.